Lalu bagaimana sejauh ini upaya diplomasi Indonesia untuk menghentikan agresi Israel?
Kita malam hari ini sudah berbincang dengan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Malam, selamat Hari Raya Idul Fitri untuk yang merayakannya dan mohon maaf lahir batin.
Bu Retno, sejauh ini sebenarnya apa sih upaya diplomasi Indonesia
Terakhir kan Dewan Kehormatan PBB ini sudah setuju dengan gencatan senjata di Gaza, Palestina.
Selama bulan Ramadan. Apakah ini menjadi satu pintu yang awal yang baik, Bu?
Untuk meredakan gencatan senjata Israel di Palestina?
Jadi selama bulan Ramadan, di sekitar pertengahan bulan Ramadan.
Pada akhirnya setelah beberapa kali kita coba, beberapa kali Indonesia.
Yang akhirnya diveto sehingga tidak bisa disahkan.
Pada akhirnya di bulan Ramadan kemarin ini.
Sebuah resolusi 2728 tahun 2024 dapat disahkan oleh Dewan Keamanan PBB.
Nah, yang paling penting dari resolusi tersebut adalah adanya elemen ceasefire atau gencatan senjata.
Jadi kalimatnya adalah immediate ceasefire during Ramadan.
Gencatan senjata segera selama bulan Ramadan.
Jadi gencatan senjata di bulan Ramadan ini bukan hanya selama Ramadan.
Tetapi ini merupakan sebuah awal dari sebuah gencatan senjata yang lebih permanen.
Itu yang kalimat yang ada di resolusi.
Selain itu ada pelepasan hostages.
Kemudian ada perlindungan terhadap warga sipil.
Dan juga ada elemen mengenai bantuan kemanusiaan.
Jadi bantuan kemanusiaan ini juga menjadi masalah yang besar.
Situasi kemanusiaan ini adalah krisis kemanusiaan.
Satu mungkin atau bahkan yang terburuk yang pernah dialami oleh manusia.
Tetapi di satu sisi negara-negara banyak sekali yang ingin memberikan bantuan.
Tetapi penyalurannya mengalami hambatan.
Dan dihambat by intention.
Oleh karena itu, mengenai bantuan kemanusiaan ini juga disebutkan di dalam resolusi 272.
Nah, tadi disebutkan apakah resolusi 2728 ini merupakan sebuah pintu masuk baru.
Bagi harapan bahwa situasi akan.
Sangat tergantung pada implementasinya.
Karena kita lihat bahwa di Dewan Keamanan PBB.
Banyak sekali resolusi-resolusi yang sudah menyebut mengenai Palestina.
Mengenai ilegalitas apa yang dilakukan oleh Israel.
Tetapi lihat apa yang terjadi saat ini.
Banyak sekali melakukan pelanggaran-pelanggaran hukum internasional.
Dan kok nggak pernah ada sanksi untuk Israel?
Makanya pada saat draft tersebut akhirnya disahkan.
Walaupun kita sedang tidak menjadi anggota Dewan Keamanan.
Tetapi saya terus melakukan komunikasi dengan dubes kita.
Dubes kita di New York juga melakukan komunikasi dengan.
Kolega-koleganya yang ada di Dewan Keamanan.
Sehingga kalau ada elemen enforcement.
Itu kita akan dapat mengatakan bahwa.
Kalau kamu tidak melakukan ini, maka akan apa?
Ini tidak ada enforcement.
Dan kita negara-negara harus mendorong terus.
Agar implementasinya dapat dijalankan.
Jadi langsung setelah resolusi itu disahkan.
Israel tetap melanjutkan serangan-serangannya ke Rafah.
Jadi tugas kita belum selesai.
Langkah besar selanjutnya adalah.
Untuk dapat mengimplementasikan resolusi. Gimana, Bu,
Bisa tersebut. Harus semua negara harus.
Harus semua negara harus sepakat.
Jadi sebenarnya masalah enforcement ini juga masalah kewenangan dari Dewan Keamanan PBB.
Di dalam Dewan Keamanan PBB.
Resolusi yang pada saat itu ingin menyebut masalah ceasefire saja.
Pressure internasional harus terus dilakukan.
Termasuk kepada semua negara anggota Dewan Keamanan.
Resolusi yang sudah dihasilkan itu.
Dari Dewan Keamanan PBB.
Satupun negara yang berada.
Termasuk dengan perubahan sikap yang dirasakan.
Kita sangat berharap terhadap Amerika Serikat.
Dalam membela Palestina itu.
Ada di depan dan konsisten.
Oleh karena itu saya menjalin komunikasi.
Jadi intinya kepada Amerika Serikat.
Sih ngelihat korban tiap hari berjatuhan?
Mereka juga akhirnya berpikir.
Kalau kita lihat kondisi politik dalam negerinya.
Amerika Serikat ini bukan hal yang mudah.
Tetapi sekali lagi kita coba sentuh.
Dan berkomunikasi dengan Amerika.
Karena ini masalah kemanusiaan dan keadilan.
Ini ada mungkin juga anggapan begitu ya.
Kita memang ada yang menilai bahwa Indonesia.
Tapi di satu sisi banyak juga sebenarnya perjuangan-perjuangan.
Masyarakat Indonesia yang harus kita perjuangkan juga.
Apa sebenarnya yang kemudian makna?
Membela Palestina untuk Indonesia, terutama di momen.
Kita akan kembali lagi, tetaplah bersama kami di
Sebenarnya banyak loh yang harus diperjuangkan juga.
Untuk warga negara Indonesia. Sebenarnya apa sih, Bu?
Untuk Indonesia, terutama di momen Idul Fitri?
Jadi maknanya adalah bahwa.
Tentunya kepentingan masyarakat Indonesia juga.
Tetapi dari semua yang kita perjuangkan terhadap
Palestina yang merupakan amanah.
Dari konstitusi yang memang harus dijalankan.
Ada makna-makna melindungi kaum yang lemah.
Kemudian melindungi atau menjaga.
Sama sekali tidak dihormati.
Masalah kemanusiaan harus diletakkan.
Kalau kita tidak meletakkan.
Maka saya rasa kebijakan-kebijakan.
Menjadi misled atau keluar.
Hubungan diplomatik kita tidak memiliki.
Agar Indonesia mulai melakukan.
Kalau two state solution dapat terwujud.
Dan diakui oleh Israel.
Kita akan siap melakukan normalisasi.
In the absence of Palestina merdeka.
Untuk membuka hubungan diplomatik.
Eropa berencana mengakui negara Palestina ya.
Menjadi satu kelegaan tersendiri, Bu?
Negara-negara, apalagi setelah
Kejadian di Gaza ya. Banyak sekali.
Apa benar nih posisi mereka?
Mendukung Israel, yang berarti
Jadi banyak negara yang kemudian dari waktu ke waktu.
Baru-baru ini juga beberapa negara.
Kemudian mereka memutuskan atau
Memerlukan waktu, memerlukan kesabaran, tapi sekali lagi.
Kalau Anda punya hati, saya pikir Anda
Akan bergerak menolong Palestina. Terakhir, Bu Retno, yakin bahwa suatu saat akan ada sanksi bagi Israel terhadap apa yang
Mencoba terus. Yang jelas adalah sekali lagi keadilan. Dan kita bicara mengenai multilateralisme.
Negara-negara besar itu, terutama negara-negara barat, sering sekali mendikte kita atau menyampaikan kepada kita pentingnya dihormatinya hak asasi manusia dan sebagainya dan sebagainya.
Kita cuma pengen tanya kembali, untuk Palestina itu berlaku nggak? Berlakukan dong juga untuk Palestina.
Jadi kita ingin fairness, kita ingin keadilan, karena sekali lagi nilai manusia sama.
Siapa pun mereka, mereka wajib dan patut untuk dihormati.
Satu lagi Bu, pertanyaan yang paling akhir Bu Retno.
Saya lihat beberapa belakangan juga Ibu akan melakukan yang namanya bantuan berupa udara ya Bu ya.
Nah, itu seperti apa Bu bantuannya dan apa itu?
Jadi memang sedang dibahas terus ya, karena sebenarnya kenapa beberapa negara, jadi ini diinisiasi oleh Jordania.
Jordania mengajak beberapa negara yang selama ini aktif membantu Palestina untuk memberikan bantuan dari udara.
Karena bantuan darat tadi saya sebutkan banyak sekali menghadapi tantangan.
Bantuan melalui udara tidak yang terbaik.
Dan kita sekarang juga sedang berbicara untuk bagaimana dapat memberikan bantuan.
Melalui jalur laut.
Intinya kita akan berusaha sedapat mungkin mencari jalan untuk membantu bangsa Palestina, terutama yang saat ini ada di Gaza.
Jadi bantuan dari udara ini sedang terus dipersiapkan dan kita berkoordinasi dengan Yordania.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, terima kasih sudah berbagi pandangan di Sapa Indonesia Malam.
Tetaplah bersama kami, Saudara, di Sapa Indonesia Malam, kami akan segera kembali.